Mantan gitaris Boomerang, John Paul Ivan, melaporkan media online pribuminews.co ke Bareskrim Polri.
John Paul Ivan melapor karena namanya dicatut oleh media ini.
Di dalam pemberitaan media ini, John Paul Ivan disebut sebagai pencipta lagu berjudul 2019 Ganti Presiden.
Didampingi kuasa hukumnya, John Paul Ivan melaporkan media daring pribuminews.co ke Bareskrim Polri Selasa siang.
John Paul Ivan tidak terima namanya dicatut dan difitnah sebagai pencipta lagu 2019 Ganti Presiden.
John Paul Ivan menegaskan ia tidak terlibat apalagi menciptakan lagu ini.
Sebagai seniman, ia menjelaskan seorang musisi jika menciptakan lagu harus memiliki integritas dan pesan yang jelas.
Ia juga menyatakan menciptakan lagu tidak bisa sembarangan memasukkan pesan.
John Paul Ivan mengakui pribuminews.co sudah membuat klarifikasi atas kesalahan pemberitaan yang dibuatnya.
Namun ia menilai hal ini belum cukup dan harus diperkarakan.
John Paul Ivan mengatakan akibat pemberitaan yang tidak bertanggung jawab ini ia mengalami kerugian ekonomi dan moral.
Laporkan masalah fitnah sama pencatatan nama saya.
Kan tadi mungkin teman-teman udah melihat ya berita yang sudah beredar tanggal 19 ya melalui media online di media pribumi news.